Kita ke informasi selanjutnya, Balai Pengawasan Obat dan Makanan BPOM Surabaya menemukan zat berbahaya pada makanan dan jajanan takjil di pasar tradisional Wonokromo, Surabaya.
Uji makanan ini sengaja dilakukan agar masyarakat tahu makanan takjil yang mereka konsumsi tidak semuanya sehat.
Kamis pagi, petugas Balai Pengawasan Obat dan Makanan BPOM Surabaya mendatangi stan jajanan dan toko makanan di pasar tradisional DTC Wonokromo, Surabaya.
Petugas melakukan uji laboratorium untuk mengetahui kandungan zat berbahaya seperti formalin dan boraks pada jajanan takjil yang dijual selama bulan Ramadan.
Petugas BBPOM mengambil beberapa contoh makanan yang dijual di Bazar Ramadan, seperti mie, bakso, kolang-kaling, puding, kerupuk rambak, dan lain-lain.
Hasilnya, petugas menemukan zat berbahaya seperti formalin, rodamin, dan borak pada kerupuk, mie, dan bakso.
Penjual yang kedapatan menjual makanan berbahaya ini langsung diberi peringatan agar tidak menjualnya lagi.
Terutama ya, itu bisa menimbulkan radang tenggorokan ya dalam jangka waktu pendek, dalam jangka waktu panjang bisa menyebabkan kerusakan-kerusakan organ tubuh.
Balai POM mengimbau agar masyarakat berhati-hati mengkonsumsi makanan.
Jangan sampai makanan yang dikonsumsi justru membawa penyakit karena mengandung zat kimia berbahaya.
Lukman Rozak, Surabaya.